Saya Cynthia Rompas, Saudara calon Wakil Presiden Mahfud MD.
Mengingatkan hakim MK agar penyelesaian sengketa Pilpres tidak berpatokan.
Mahfud pun mengutip ucapan Yusril yang pernah mengkritik MK.
Agar Mahkamah Konstitusi jangan menjadi mahkamah kalkulator.
Pernyataan Mahfud ini disampaikan di hadapan Hakim MK.
Dalam persidangan perselisihan hasil pemilu sesi kedua.
Dalam gugatannya, Mahfud mengingatkan fungsi lembaga MK.
Yang pernah mendapat apresiasi karena berani memutus perkara.
Dengan mempertimbangkan aspek substantif.
Mahfud lalu menyinggung kritik Yusril terhadap MK sebagai mahkamah kalkulator.
Saat menjadi saksi ahli tim Prabowo Hatta di sengketa Pilpres 2000.
Mahaguru Hukum Tata Negara Profesor Yusril Ihza Mahendra.
Saat ikut menjadi ahli pada sengketa hasil pemilu 2004.
Pada tanggal 15 Juli mengatakan bahwa penilaian atas proses pemilu.
Yang bukan hanya pada angka harus dilakukan oleh MK.
Pandangan ini bukan pandangan lama.
Melainkan pandangan yang selalu baru.
Yang justru terus berkembang sampai sekarang.
Menjadikan MK hanya sekedar mahkamah kalkulator.
Justru merupakan pandangan lama yang sudah diperbarui sekarang.
Ketua Tim Hukum Anies Muhaimin, Ari Yusuf Amir.
Menyebut putusan Mahkamah Konstitusi yang mengubah syarat usia Capres-Cawapres.
Merupakan awal dari kecurangan pelaksanaan Pilpres.
Ari menjelaskan putusan MK yang membuat putra Presiden Jokowi,
Bisa maju dalam kontestasi Pilpres menjadi sumber kecurangan dan intervensi pemerintah.
Demi memenangkan Prabowo Gibran.
Tim Hukum Nasional Amin pun menuntut diadakannya pemilu ulang.
Tanpa melibatkan Cawapres Gibran Rakabuming Raka.
Yang pertama, adanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Mengenai perubahan syarat usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang diubah di menit terakhir.
Pendaftaran capres cawapres sehingga anak presiden.
Yang belum berumur 40 tahun dapat ikut pencalonan.
Akibatnya, proses yang tidak netral sedari awal itu.
Telah menyebabkan pelanggaran azas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana disebut dalam konstitusi dan undang-undang pemilu.
Mereka dikoptasi dan digerakkan untuk pemenangan paslon 02.
Yaitu Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Yang merupakan anak dari Presiden Joko Widodo.
Di atas menyebabkan terjadinya the violence of election.
Dan pada tingkat yang paling mengenaskan.
Telah memicu terjadinya brutality democratic process.
Menanggapi dalil kecurangan pemilu yang disampaikan tim hukum Anies Muhaimin,
Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran Yusril Ihza Mahendra menilai
Permohonan tim Amin tak berisikan bukti.
Melainkan narasi berupa asumsi dan hipotesa.
Besok Yusril dan tim akan menyampaikan jawaban dari permohonan.
Yang dilayangkan pihak Anies Muhaimin.
Intinya sih kami menilai bahwa permohonan ini lebih banyak narasi, asumsi, hipotesa.
Dan saya baru dengar dari Pak Kaligis tadi pagi.
Dia bilang narasi itu bukan bukti.
Begitu juga asumsi itu bukan bukti.
Sesuatu yang harus dibuktikan.
Begitu juga patut diduga dan sebagainya yang disampaikan tadi.
Sesuatu yang memang harus dibuktikan.
Daripada fakta-fakta, bukti-bukti yang diungkapkan di dalam persidangan ini.